Pimpinan DPR MPR meminta semua pihak menghormati putusan PT UN atas ditolaknya gugatan Ormas Hizbut Tahrir Indonesia.
Sementara Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon menilai keputusan PT UN sebagai kemunduran demokrasi.
Gerindra mempersilahkan HTI menempuh proses hukum lanjutan jika tidak puas dengan keputusan PT UN.
Ya, putusan HTI tadi saya sudah nyampaikan bahwa ini satu kemunduran bagi demokrasi kita. Ya.
Karena hak untuk berserikat dan berkumpul itu dijamin oleh Undang-Undang Dasar 45, oleh konstitusi kita.
Karena hak ini merupakan hak dasar, ya, hak berserikat.
Dan sejauh yang saya tahu, Hizbut Tahrir Indonesia itu termasuk yang menyatakan sudah mendukung Pancasila.
Undang-Undang Dasar 45, NKRI, dan sebagainya.
Jadi seharusnya tidak ada alasan untuk membubarkan mereka.
Dan saya kira ini akan.
Merupakan kemunduran bagi demokrasi kita.